Sementara itu, pelaksanaan vaksinasi khusus peserta lanjut usia terus dilakukan, termasuk TNI Angkatan Laut yang melakukan program vaksinasi khusus untuk para purnawirawan TNI Angkatan Laut.
Vaksinasi dosis pertama akan dilaksanakan hingga tanggal 18 Maret 2021.
Sejak pagi, para purnawirawan TNI Angkatan Laut sudah berdatangan untuk mendapatkan suntikan pertama vaksin COVID-19.
Tidak ada yang berbeda dalam proses vaksinasi ini, setiap peserta harus menjalani pemeriksaan awal seperti pengecekan tekanan darah dan wawancara perihal riwayat kesehatan.
Ya sehatlah, ya jauh dari segala penyakit yang disebabkan oleh virus-virus ini. Ya.
Karena saya ingin ada imun di dalam diri saya, supaya terutama keluarga saya. Kalau saya nanti terinfeksi kan.
Memberatkan orang lain ya, terutama keluarga.
Jadi saya kepingin sehat, meskipun usia saya sudah seperti ini, saya ingin mempertahankan di dalam usia tua ini tetap sehat.
Mendorong kesadaran bahwa vaksinasi itu perlu, ya. Dipandang dari segi mana pun itu perlu.
Jadi saya.
Mengikuti apa yang disarankan dokter oleh saya, dan saya ikuti sedapat mungkin.